Saya belum dapat kabar lagi, Pak. Ayah.
Biar saya yang ke sana ya. Hati-hati Gandung, ya.
Tadi pagi ayah masih sehat.
Kenapa sekarang udah nggak ada, Tante?
Semua itu adalah perbuatan Gandung Bondowoso.
Dialah yang telah membuat ayahmu tewas.
Gandung Bondowoso.
Kay ano mo dosa.
Siapa pun dia, aku akan menghancurkan orang itu.
Bandung Bondowoso.
Non, saya saja yang pergi ambil perlengkapan.
Non di situ saja tadi bersama ayah.
Aku gak bisa diam aja.
Aku harus jadi orang yang kuat.
Pusing ya, Non?
Non? Loh, Non? Non nggak apa-apa?
Dewi duluan aja ya.
Nanti aku nyusul.
Gak apa-apa, Bibi.
Duluan aja. Benar nggak apa-apa.
Baik ya.
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
Wah.
Om.
nanti aku akan datang
Aku
nanti aku akan datang
Aku
nanti aku akan datang
Aku
nanti aku akan datang
Aku
Aku
nanti aku akan datang
Aku
Aku
Aku
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
nanti aku akan datang
Wanita cantik itu.
Kamu baik-baik aja?
Soalnya tadi kamu pingsan di pinggir jalan.
Kita sekarang ada di taman.
Ada yang pusing?
Hatiku yang lagi pedih.
Pacar kamu selingkuh?
Bodoh sekali laki-laki itu.
Dia pasti senang aku bertemu dengan pemuda ini.
Kamu kenapa menangis?
Apa-apa, Nona. Kamu.
masih kang simpul
kamu bikin dia keluar
Menjaga kamu.

Bu, Bu Asih.
bu bu asih
Non Jonggrang menghilang, Bu.
Bukannya tadi pergi sama kamu?
Saya disuruh jalan duluan.
Tapi sampai saya balik lagi, Non Jonggrang nggak tahu ke mana, Bu.
Binar, kamu cari dia.
Baiklah, aku akan bawa anak buahku untuk mencarinya.
Saya turut berduka cita, Nona.
Aku sangat dekat dengan ayah.
Karena cuma dia satu-satunya keluarga aku di dunia ini.
Jonggrang pasti masih berada di sekitar sini.
Sekarang kita berpencar untuk mencarinya.
nanti mereka nyariin aku

Nona, kamu masih.
Lemas.
Kamu tidak boleh jalan sendiri.
Nanti kamu bisa jatuh.
Biar saya antar ya.
Gak apa-apa. Makasih ya udah nolongin aku. Iya, Nona.
Senang saya bisa nolong.
Kamu. Oh ya, ngomong-ngomong.
nongona bangun lidahnya dasar apa
cara anda berdiri
lakuin kluster untuk anda